Gila, ini rame banget, ini stand up apa manasik haji, ini rame banget.
Selamat pagi, Good Morning CNN hari ini akan dibuka dengan viral kasus pidana yang menjerat komedian Aco.
Ngelucu di depan orang di stand up comedy itu rasanya kayak upil.
Bedanya, hidungnya bukan hidung lu.
Hidungnya hidung babon.
Perempuan lagi PMS dan dia baru aja diputusin sama pacarnya.
Menulis kekecewaan atas ulah pengelola apartemen Green Pramuka City.
Komedian dan aktor Muhadkly atau kerap disapa Aco justru dipidanakan.
Sebetulnya gue pengen skripsi gue tuh biasa aja, yang penting.
Aco dilaporkan atas dugaan fitnah dan pencemaran nama baik oleh pihak pengelola apartemen.
Dalam tulisannya, Aco membeberkan beberapa poin ketidaknyamanan yang ia dapatkan di apartemen tersebut.
Seperti kurangnya ruang terbuka hijau yang dijanjikan pengelola.
Minimnya hak parkir penghuni.
Dan tingginya harga iuran.
Aco dianggap melanggar pasal 27 ayat 3 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Dan pasal 310 311 KUHP tentang pencemaran nama baik.
Dilansir dari detik.com, pihak kepolisian menyampaikan bahwa menurut pengelola,
Tulisan Aco dinilai merugikan pihak apartemen lantaran penjualannya menjadi menurun.
Merespon apa yang terjadi pada Aco,
Rekan-rekan selebrita meramaikan lini masa Twitter mendukung Aco dengan hashtag Aco nggak salah.
Akan mendatangi Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat terkait dengan rencana pelimpahan berkas.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.